Andin. Gak ada yang kasih tahu papa kalau kamu bebas hari ini, Nak. Kalau tahu papa pasti jemput kamu.
Gak apa-apa kok, Pa.
Ini rumah makan papa yang baru. Ya ini.
Ini rumah makan papa.
Bagus, keren banget malah.
Din, sebenarnya bisa jauh lebih keren sih.
Karena waktu itu kan Elsa sama Nino mau nawarin bantuan, tapi sayangnya papa kamu nggak mau.
Udah, rezekinya Elsa buat masa depannya Elsa ya.
Papa udah bersyukur dengan adanya begini kok.
Ya udah, mah, pah. Kayaknya aku langsung pamit aja deh. Aku cuma nganterin.
Mbak Andin doang kok.
Kamu gak mau makan dulu, sayang?
Kayaknya enggak deh. Aku udah janji sama Nino.
Mbak, gue pamit ya.
Andin, kamu udah tahu kalau Elsa sama Nino menikah?
Tapi kenapa papa sama mama gak cerita dari awal ya?
Ya gimana mau cerita? Kamu kan lagi di dalam penjara.
Udahlah, Din. Kamu ikhlasin aja, ya sayang.
Yuk, masuk yuk.
Sejak kapan papa sama mama tinggal di sini?
Ya, nggak lama kamu masuk penjara, Din. Coba aja kalau papa nggak mikirin kamu, terus nggak stroke, kita masih tinggal di rumah yang lama, sayang.
Udah lama, gak usah ngomongin masa lalu terus.
Andin, Papa waktu beli rumah ini udah siapin kamar buat kamu.
Nah, ini kamar kamu, nak. Ya.
Gak terlalu besar tapi lumayan lah.
Pa, suka banget, Pa.
Malah ini lebih bagus tau, Pak, lebih nyaman.

Nino kirim koper ini 3 tahun yang lalu.
Kamu istirahat ya.
Jadi ini alasan kamu kenapa kamu minta cerai, Mas?
Karena kamu mau menikah sama adikku sendiri, Mas.
Apa salahnya aku menikah dengan Elsa?
Kita kan sudah bercerai.
Mas, ini kan mahal banget, Mas.
Mas, bagus banget, Mas.
Kalau punya
Istri harus dijaga.
Biar dompetnya tidak lebih tipis.
Jadi aku kasih kamu tas.
Biar muatannya banyak.
Mas, makasih banyak ya.
Aku sebentar doang kok tadi.
Kamu potong rambut tadi?
Papa dari dulu seneng.
Kalau kamu rambutnya pendek begini.
Tambah cantik kamu nak.
ini bagian fabulous

Kok malah ketemunya di jalan begini sih?
Kok gue bisa ketemu sama lo?
Gue hajar tuh tukang copetnya.
Hebat lo ya, masih ya.
Gue baru keluar berapa hari yang lalu sih.
Waduh, akhirnya kita bisa menghirup udara bebas.
Rapi banget, mau ke mana sih?
Ini gue mau ke PT Aldebaran Sejahtera.
Ada lowongan pekerjaan buat gue di sana.
Tempat kerja gue dong.
Serius, ngapain gue bohong sama lo?
Berarti kita bareng lagi. Iya.
Ayo, ayo.
Ini dia tempat kerja gua.
PT Aldebaran Sejahtera.
Di sini tuh banyak banget ininya usaha-usahanya.
Ada kosmetik, ada kuliner, ada departemen store. Ah, pokoknya banyak dah.
Namanya mirip ya, seperti acara launching Elsa kemarin.
Oh iya, lu di sini tugasnya bagian apa?
Sumpah lu gak tahu?
Iya, emang nggak tahu. Malah disuruh datang aja dulu, nanti baru dikasih tahu.
Oh gitu. Yaudah yuk, yuk, yuk.
Jadi Pak, saya diterima kerja di sini sebagai cleaning service.
Ibu bersedia atau mau mengundurkan diri?
Saya terima pekerjaan ini.
Tugas kamu di sini adalah bertanggung jawab untuk kebersihan seluruh area kantor ini.
Harus teliti dan kerjakan sampai bersih.
Mungkin ini baru pertama kali buat saya. Jadi saya minta tolong untuk dibimbing ya, Pak.
Mulai hari ini kamu bisa bekerja di sini.
Tugas kamu membersihkan di lantai 20.
Saya permisi ya, Pak.
Saya sudah menugaskan Ibu Andin di lantai 20.
Sesuai dengan permintaan Pak Aldebaran.
Seragam biru juga.
Mau lo jadi cleaning service? Bukan lo dulu bekas dosen ya?
Ya, emang kenapa? Yang penting kerjaan halal.
Tapi lo tau kan tugasnya cleaning service tuh ngapain aja?
Lo harus bersih-bersih semuanya.
Lo harus ekstra bersih di lantai 20.
Karena itu lantainya bos besar.
Yang punya perusahaan ini.
Dia itu OCD kebersihan.
Gue punya partner kerja nih.
Tos dulu ah.
Masih inget kan lu tasnya?
Ya udah kerja lagi deh.
Gue kerja dulu.
Ingat, yang bersih, dilap sampai kinclong.

Aku
Bisa membalaskan dendam saya pada kamu.
Jangan pernah taruh ember di tengah jalan.
Maaf Pak, tadi saya udah taruh di pinggir sih.
Mungkin Bapak nggak lihat.

Kayak pernah lihat.
Mantan laki lo nikah sama adek lo.
Terus anak lo meninggal gak dikasih tahu.
Kok bisa begitu?
Ya nggak bisa begitu.
Ya kenapa kenceng-kenceng?
Ya, tapi maksud gue, kenapa bisa kayak begitu loh?
Lu hidup lu ya ampun, Din, Din.
Lu kuat juga ya.
Mungkin itu cuma satu-satunya.
Makanya gue harus kuat.
Ya bener juga sih.
Tumben lo bijak banget.
Lo kayak motivator di TV-TV tuh.
Tadi papa dengar.
Kamu hari ini ada panggilan kerja ya?
Sebagai apa, Nak?
Dosen magang kayak dulu.
Iya, aku udah dapat kerjaan, tapi.
Aku kerjanya jadi cleaning service.
Yang penting halal.
Terus kamu ambil nggak?
Iya, aku ambil, Pa.
Ini hari pertama aku kerja.
Ya udah, semangat kerja ya, Nak.
Iya, makasih ya, Pa.
Yaudah, aku mau makan dulu ya.
Nanti aku telepon lagi.
Andi udah dapat kerja?
Dia kerja di perusahaan multinasional sebagai
Bukan, sebagai cleaning service.
Ya ampun, Papa.
Udah gak apa apa.
Andin pasti susah cari kerja setelah dia penjara gitu kan.
Syukurin aja dulu ya.
Kamu bersihin semua toilet kantor yang ada di lantai 15 sampai lantai 20.
Kan Andin baru hari pertama kerja.
Kok udah lembur aja ya, Bu, ya?
Saya dulu kayaknya waktu pertama kali kerja nggak ada lembur-lemburnya, Bu.
Kalau gitu gue bantuin lu ya.
Ini semua tugasnya Andin.
Jadi kamu pulang aja, Mirna.
Jadi kamu lewat tangga darurat.
Untuk naik turun.
Ya, kita nggak jadi pulang bareng deh.
Ya udahlah, gak apa-apa.
Udah lo duluan aja ya.
Gue mau kerja lagi.

Waalaikumsalam.
Menantu kesayangan mama dateng.
Kamu dari mana?
Tadi habis meeting.
Udah makan belum?
Tadi kan meeting sekalian makan juga. Tapi kalau boleh.
Dibungkusin buat Elsa.
Tolong buka pintunya di luar.
Matiin lampu dikunci lagi.
Apa jangan-jangan orang-orang pada pulang?
Gimana ini ya Allah?
Aku harus telepon orang.
Pak, aku ketakutan, Pak, ini aku kekunci, Pak, di kamar mandi.
Astagfirullahaladzim, kok bisa?

aku juga gak tau pak

Pak, ke sini dong, Pak, aku takut.
Oke, Papa ke sana sekarang.
Kamu tolong share lokasi kantor kamu ke papa.
Kenapa? Kenapa Andin?
Andin kejebak di toilet di lantai 20 di kantornya.
Dan gak ada yang bantuin.
Kita ke kantornya Andin, tolongin dia, ya.
Kalau kamu gak bisa gak apa-apa, Papa berangkat sekarang.
Yaudah, aku antar. Ayo. Hati-hati ya.
Bikin masalah terus.
Baru keluar penjara.
Sekarang masalah yang lain lagi.
Silakan, Pak.
Semuanya beres?
masalah yang lain lagi
Pak.
wajar perintah pak
semuanya beres pak
Tolong.
Handphonenya lowbat lagi.
Ya ampun, gimana ini?
Bapak mau ke mana?
Saya mau ke atas, Pak, ke lantai 20, Pak.
Maaf Pak, kantor sudah tutup.
Semua karyawan sudah pulang.
Anak saya terjebak di toilet lantai 20, Pak. Tolong, Pak.
Dia cleaning service baru di sini, Pak. Pak.
Tadi dia telepon saya, dia ketakutan.
Tapi saya nggak dapat info kalau ada lemburan karyawan, Pak.
Coba Bapak telepon lagi anaknya biar saya yang terima, Pak.
Nggak aktif, Pak.
Kalau gitu saya nggak bisa izinkan Bapak masuk, Pak.
Pak, tolong Pak, anak saya ketakutan, Pak.
Dia butuh bantuan saya bapaknya ini, Pak.
Maaf Pak, kita ini bukan orang jahat, Pak.
Tapi kalau Bapak nggak percaya, silakan.
Bapak pegang ini kartu identitas saya.
Pak, jangan terlalu lama, Pak.
Saya antar ke atas, tapi lewat tangga darurat ya, Pak.
Bapak duluan aja. Tangga daruratnya lurus saja, nanti belok ke kiri. Oke, makasih.
oke yuk yuk
Aku
Aku
Aku
Ya udah kalau gitu Papa di sini ya.
oke pak susu randif
Kamu tuh
Elsa. Iya sayang. Nino ada di sana.
Nggak bisa dihubungin dia. Iya Elsa, tadi Nino memang sempat datang sebentar. Tapi abis.
Sayang, jadi ceritanya Andin itu memang udah kerja.
Katanya dia kekunci di dalam kamar mandi.
Duh, ada-ada aja deh tuh anak emang.
Oh gitu ya, mah.
Aku nungguin Nino sampai pulang aja deh.
Lo gak akan pernah bisa ngerebut Nino dari gue.
Andin. Andin. Andin. Berarti.
Andin! Andin!

Andin, Andin, Andin.
Andin, Andin.
aku bakalan lapang sama diem
Aku
Rindu.
Alhamdulillah kamu gak kenapa-napa.
Makasih ya Papa udah datang ke sini.
Udah nyelamatin aku, Pa.
Cuma tadi aku takut banget.
Makanya tadi aku telepon papa. Udah.
Aku gak tahu lagi.
Ada apa-apa sekarang di sini.
Kenapa dia ada yang nolongin sih?
Kamu cari perhatian sama Nino.
Kamu harus ingat.
Nino itu bukan suami kamu lagi.
Tapi Ma, aku sama sekali
Mama gak mau kamu berhubungan sama dia lagi.
Memangnya kamu gak malu?
Sebagai pelakor rumah tangga adik kamu sendiri.
Dulu ibu kamu itu kan pelakor.
Tapi bukan berarti kamu jadi ikut-ikutan, kan?
Sekali lagi Mama ingetin.
Mama lihat kamu cari perhatian sama Nino.

Gak akan segan-segan.
Mengusir kamu dari rumah ini.
Sebaiknya aku jangan pernah untuk dekat sama Mas Nino lagi.
Umur, gue kerja.
gue kerja di mari ain
Atau jangan-jangan ada yang mau jahatin lo kali.
Ngomong jangan aneh gitu dong. Jangan bikin gue takut.
Terus gimana, ceritain dong selama lo kerja di
Itu Andin yang napi itu kan?
Kita ke toilet lain aja yuk.
Kok mereka bisa tahu kita mantan napi ya?
Terus mereka tahu dari mana?
Ah, ini dia nih penyebabnya.
Ternyata ada yang nge-broadcast kayak begini nih.
Ya kan? Ini siapa yang nge-broadcast ya?
Mana gue tahu.
Lagian ribet banget nih orang sih.
Masih aja ngurusin hidup orang, kayak hidupnya udah bener aja.
Udah, jangan marah-marah.
Udah biarin aja, namanya sifat orang kan emang beda-beda.
Lagipula gue juga udah yakin kok, gue bisa ngelewatin ini semua kecil.
Andin gitu loh.
Udah ah, mau kerja lagi.
Bisa misian dikit nggak?
Bisa geseran ke sana dikit.
Masih bertahan juga dia di sini ya.
Padahal karyawan yang lain tahu loh kalau dia mantan napi.
Mental narapidana emang beda ya.
Pastikan yang saya perintahkan kemarin tidak gagal kali ini ya.
Hei, kamu tuh ngelamunin apa sih?
Dari tadi aku perhatiin dari pagi loh.
Aku lihat kamu bengong. Sekarang bengong lagi.
Lagi mikirin apa?
Gak mikir apa apa, cuman.
Cuma persoalan kantor aja.
Lagi banyak hal yang harus diurusin.
Oh, jadi lagi mikirin kerjaan.
Aku pikir kamu lagi mikirin yang lain.
Janganlah kamu terlalu mikirin kerjaan kamu.
aku gak mau kalau kamu sakit
Kamu udah perhatian sama aku.
Yaudah, sekarang kamu pesen apa?
Kamu aja yang pesen.
Ngapain kamu mikirin Andin?
Kamu sudah punya Elsa yang begitu baik dan pengertian sama kamu.
Eh, kita makan siang di luar aja yuk.
Cari apa gitu?
Tolong kamu lap semua pintu dan kaca di area depan kantor ya.
Siap, Bu.
Kok perasaan tugas lu banyak banget ya?
Masa udah dapat tugas baru lagi?
Ya namanya juga kerja.

Yaudah lo duluan aja dulu.
Bentar kok ya.
Sebentar lagi kamu akan ketimpa pelang itu, Andin.
Ya, habis lagi. Kenapa nggak jatuh ya? Aneh.
Awas!
kenapa gak jatuh ya